Ada beragam faktor dibalik bermunculannya jasa kremasi hewan.
Di antaranya, lahan yang kian terbatas untuk mengubur hewan.
Serta banyaknya pemilik hewan yang ingin memberikan yang terbaik bagi hewan kesayangan mereka yang sudah mati.
Joan Paskalin Meja Bubun memulai bisnis kremasi hewannya di Depok, Jawa Barat 4 bulan silam.
Tempat kremasi ini ia dirikan dengan modal pribadi sepenuhnya.
Yang menarik, di sini tersedia.
Juga ruang persemayaman bagi pemilik hewan untuk mengucapkan perpisahan kepada hewan kesayangan mereka.
Jadi nanti si orangnya peliharaannya mau itu anjing, kucing, marmut, guinea pig, apa pun.
Ular sekalipun kalau emang itu pelihara atau menurut dia itu peliharaan ya ayo gitu kan.
Sebelumnya kita belum.
SI foto keluarga, gitu loh.
Dibikin kayak foto keluarga gitu kan, supaya you get things to remember.
Setelah dari ruang perpisahan, hewan selanjutnya dikremasi dalam tungku khusus yang dirancang oleh Joan sendiri.
Bahan bakar yang digunakan adalah gas dan tungku yang diberi alas. Nggak apa-apa, di kok.
Agar abu hewan tidak tercampur dengan bahan lainnya.
Tarif jasa kremasi hewan ini ditentukan berdasarkan berat hewan.
Untuk anjing tarifnya Rp300.000 untuk 5 kg pertama.
Ditambah Rp15.000 per kilogram berat badan selanjutnya.
Sementara untuk kucing, Rp200.000 untuk 5 kg pertama.
Dan untuk seterusnya tarif dihitung Rp15.000 per kilogram berat badan.

Setelah selesai dibakar, abu dikumpulkan ke dalam guci khusus yang bisa dibawa pulang oleh pemiliknya.
Tempat ini juga menyediakan jasa larung abu ke laut.
Selain itu, tempat ini juga menyediakan petugas khusus yang berperan sebagai penghibur tamu-tamu yang datang.
Selain kremasi, tempat ini juga menyediakan comfort dog namanya.
Jadi di sini ada Raymond untuk bagi keluarga yang ditinggalkan oleh hewan peliharaannya.
Kemudian ingin mengobati rasa sedihnya, kerinduannya, ini bisa bermain bersama Raymond.
Inovasi jasa kremasi hewan juga tersedia di Bogor, Jawa Barat.
Tempat yang didirikan Roberti Endang ini semula merupakan tempat penangkaran dan pelatihan hewan.
Tempat ini mulai melakukan kremasi hewan.
Pada awal tahun ini.
Di sini jasad hewan akan dibersihkan, kemudian didoakan di kapel oleh petugas bersama pemilik hewan.
Setelah selesai didoakan, hewan akan dimasukkan ke dalam tungku ini.
Tungku ini juga dibuat spesial, teknologinya sama seperti kremasi pada manusia.
Bagian dalamnya ini terbuat dari batu bata yang tahan api.
Demikian juga dengan
Pintunya ini terbuat dari besi baja yang tahan sampai suhu 2000 derajat Celcius.
Untuk satu hewan dengan ukuran di atas 20 kg,
Waktu kremasi bisa mencapai 1 jam.
Setelah selesai dikremasi, abu hewan juga dimasukkan ke dalam guci khusus.
Di sini jasa kremasi dikenakan tarif Rp500.000.
Untuk 3 kg pertama berat hewan.
Dan Rp70.000 untuk setiap kilogram berikutnya.
Ada beberapa yang berpikir bahwa hewan ini adalah part of family, bagian dari keluarga.
Dan ada juga yang berpikiran itu bahwa hewan itu adalah ciptaan Tuhan, kita harus sama memperlakukannya.
Jadi kecintaannya itu sangat luar biasa, seperti anak sendiri, seperti keluarga sendiri.
Bahkan ada yang pernah kremasi di sini belum juga masuk ke ruang doa sudah pingsan di sini.
Ada juga yang mengantar seperti mengantar jenazah tuh sampai berderet-deret mobilnya, yaitu pengantarnya, tim pengantarnya, macam-macam cara.
Bagi banyak orang, hewan peliharaan tak hanya sekedar binatang.
Mereka bisa menjadi teman, bahkan dianggap seperti anggota keluarga oleh sang pemilik.
Melakukan kremasi bagi hewan peliharaan dianggap sebagai bentuk kasih sayang.
Tim Liputan CNN Indonesia.